Gimana sih, lama banget.
Bukannya cepetan biar semuanya cepet kelar.
Pokoknya Rena nggak boleh pergi sendirian ya.
Iya, Ma, aku gak bakal pergi sendiri.
Rena kamu berangkat sekolah terus cookies gimana?
Cookies sudah ditaruh.
Udah dikasih makan belum?
Rena harus bertanggung jawab loh.
Rena sekarang udah punya hewan peliharaan.
Kayaknya mama nggak tahu ya.
Kalau cookiesnya itu udah mandi, udah disisirin, udah dikasih makan, udah di kandang.
Semuanya udah ya.
Ya Allah, jaga anakku ya Allah.
Lindungi dia dari apa yang menyakitinya.
Nurut sama mama.
Nurut sama miss yang di sekolah.
Udah siap-siap belum?
Sekalian ambil tas.
Saya minta kamu untuk nganterin Rena sama Mirna ke sekolah.
Tolong bawa tim Angga juga ya untuk jaga-jaga.
Kamu tahu apa yang membuat saya khawatir?
Tolong jangan sampai lengah.
mama harus nantren asqara dulu
Mah, aku berangkat dulu ya.
Ini dia pasti mau bahas soal perceraian.
Kalau aku sudah serahkan semua dokumen dokumen soal perceraian kita.
Termasuk buku nikah kita yang asli.
Saat ini pengacara aku akan segera mengajukan gugatan cerai.
Jadi kamu telepon aku cuma mau nyampein itu?
Aku cuma harap kamu mau kooperatif.
Biar kita nggak buang buang waktu.
Dan semua diselesaikan secara baik baik ya.
Aku gak mau cerai sama kamu ya, Noh.
Aku mau kita mempertahankan pernikahan ini.
Udah ya, itu aja.
Ini yang makin bikin gue benci sama Mbak Andin.
Tapi kamu gak akan pernah bahagia dengan nyerahin aku.
Saya cuma mau ngasih kabar kamu.
Kalau hari ini tuh sepertinya saya belum bisa ke kantor.
Saya ada urusan dulu yang harus di-handle.
Begitu urusan saya selesai.
Tadi saya nggak sengaja ketemu sama Ricky, Pak.
Saya mencoba untuk mengejarnya.
Dan warga sekitar pun membantu saya untuk mengejarnya, Pak.
Dan dia berhasil lolos, Pak.
Terus kamu udah lapor polisi, Ren?
Saya udah telepon polisi tadi.
Ya, memang kita harus lebih berhati hati lagi, Pak.
Karena orang ini masih buron.
Dan ada di sekitar kita, Pak.
Jadi bukan hanya Bu Andin yang harus berhati hati lagi.
Dan merasa terancam.
Orang orang sekitar Bu Andin pun harus lebih waspada lagi, Pak.
Iya, betul betul Randy.
Saya cuma bisa bilang kamu harus waspada dulu sekarang ini.
Terus nanti kalau ada apa-apa, kamu update ya.
Kita kabar-kabaran terus.
Ya, baik, Pak. Baik.
terima kasih pak
Kamu yang tenang di sana ya, Kat.
Kita selalu berusaha untuk menangkapnya.
Ma, aku berangkat ya.
Kamu mau ke mana kok buru-buru?
Tadi pagi juga aku udah coba latihan apalin dialognya, ya kan, mah?
Ini kesempatan besar, Pak, buat aku. Jadi ya.
Aku mau coba lagi aja, Pa.
Ya, Mama doain ya.
Semoga ini adalah.
Kamu nantinya berubah menjadi lebih baik ke depannya.
Mama akan selalu doain yang terbaik buat kamu.
Makasih ya, Ma.
Yaudah aku berangkat ya.
Kamu harus ingat ya.
Kamu kan public figure.
Jaga sikap kamu, jaga perbuatan kamu.
Jangan kamu rusak.
Karir kamu sendiri.
Semoga Engkau melindungi Elsa anakku.
Dan semoga upayanya untuk memperbaiki hidupnya tidak terganggu oleh apa pun.
Ada yang mau kamu omongin sama aku?
Enggak.
Gak ada apa-apa.
Sejak peristiwa kemarin.
Aku rasa memang kita harus lebih hati-hati sama Ricky.
Karena polisi udah ngubungin papa.
Mereka kasih tahu.
Kalau sidik jari yang ada di pecahan botol itu.
Memang benar punya Ricky.
Itu sidik jarinya Ricky.
itu sudah berubah
Atau.
itu sudah berubah
itu sudah berubah
Gimana kalau kita pindah aja, Pak?
Untuk sementara waktu.
Karena Ricky akan terus meneror kita kalau kayak begini.
Mau pindah ke mana, Ma?
Mau pindah ke mana coba?
Ricky pasti akan nyari kita.
Karena itu tujuannya dia.
Membuat hidup kita nggak tenang.
Ya, jadi terus gimana supaya
Bisa lepas dari terornya Ricky.
Kita tenang aja.
Serahkan semuanya sama Allah.
Toh kita udah lapor sama polisi kan?
Jangan pernah coba-coba lapor polisi.
Atau jebak gue kayak kemarin.
Gue bakal kirimin kain kafan buat bokap nyokap lo.
Papa mau nyerahin urusannya ke polisi.
Sementara Ricky mengancam Elsa dan kita jadi taruhannya.
Tapi kalau aku kasih tau papa.
Dan papa kan udah pernah masuk rumah sakit.
Aku gak mau ada apa-apa sama papa.
Tapi kalau Ricky terus-terusan.
Memeras Elsa dengan ancaman kayak begitu.
Aku juga gak akan tinggal diam.
Lo ngagetin gue aja deh.
Lo seneng banget nih ketemu sama gue terus.
Gue butuh bantuan lo, Rick.
Ada yang pengen gue omongin.
Tadi pas gue lagi cari sarapan.
Gue ketemu sama Randy.
Ya enggak lah, Sa.
Ini kan buktinya gue bisa ketemu sama lo.
Cuma tadi sempat gue mau dibawa.
Sama dia ke kantor polisi.
Lo kecewa?
Gara-gara gue gak bisa dijeblosin ke penjara.
Enggak, bukan gitu maksud gue.
Elsa, Elsa. Dari
Muka lo aja gak.
Bisa dibohongin, Sa. Ya walaupun lo pengen.
Kita berdua ini kan partner in crime.
Setelah gue ketemu sama lo.
Rasa capek gue semua hilang.
Otak gue makin segar karena lo butuh bantuan dari gue.
Apa yang gue bisa bantu dari lo?
Lo dengerin gue baik-baik.
Gak boleh lari-lari.
Nanti jatuh, anak cantik.
Rena nggak boleh hilang dari pandangan.
Jus, Pak Riza dan juga temannya Pak Riza.
Gak boleh sama yang lain.
Harus sama kita bertiga.
Dulu udah mau lari aja.
Masa nggak bawa tasnya?

Untung kemarin-kemarin Andin udah telepon pihak sekolah.
Kalau Rena nggak bisa sekolah karena alasan keamanan dan juga kesehatannya.
Dan pas Rena minta masuk sekolah lagi.
Alhamdulillah kesehatannya sudah membaik dan udah aman juga.
Karena dijagain ketat sama Pak Riza dan juga anak buahnya.
Aku kangen deh sama kalian.
Kamu ke mana aja sih?
Kok nggak masuk sekolah terus?
Udah paham kan maksud gue?
Udah tau kan apa yang lo harus kerjakan?
Lo pengen gue ngelakuin itu?
Dan ingat ya.
Misi ini harus berhasil.
Lo emang jenius, Sa.
Ide lo brilian.
Gak salah gue nilai lo.
Pokoknya lo harus mengalihkan perhatiannya Mirna dan Riza.
Yang selalu jagain Rena dengan ketat di sekolah.
Tapi lo udah pastiin?
Kalau anaknya udah di lokasi.
Sebelum ke sini gue udah cek dulu di mana posisinya.
Ke sekolah dulu ya. Iya, Nonrena. Hati-hati di jalan ya. Pokoknya buat
Rena keluar dari rumahnya.
Ini bisa memudahkan gue untuk deketin dia.
Apalagi dibantu sama Ricky.
Gue ketemu Ricky aja dulu kali ya.
Lo bisa mikir sampai segitunya.
Pokoknya lo tinggal terima beres aja.
Kalau misi ini berhasil.
Gue gak mau tinggal di gang itu lagi.
Gue mau tinggal di apartemen.
Banyak banget sih maunya.
Kalau bukan karena gue butuh.
Gue males banget berhubungan sama lo lagi, Rick.
Reina, kamu belum jawab aku.
Aku nggak tahu aku sakit apa, Juana.
Mama aku panggil dokter ke rumah.
Namanya Dokter Amanda.
Itu dokter apa?
Reina, kamu udah sehat?
Anak hebat Miss sudah masuk kelas lagi ya.
Oh iya, hari ini kita ada belajar sambil bermain.
Kalian pasti suka.
Kalian mau belajar sambil bermain gak?
Yuk kita masuk kelas.
Udah kayak luwe.
Kayaknya kolesterol gue naik nih ya gara-gara makan sate kambing kemarin.
Lu makan buatan maruk lu.
Ye, lah pakai ngatain gue maruk.
Kayak lu ngedokoh aja.
sate di piring ada tiga puluh
30, gua makan.
Maksudnya gue juga, Im.
Tapi itu anak buahnya Pak Reza.
Enggak apa-apa ya, pada sehat-sehat aja.
Karena mereka nggak makan sate ya.
Kan lu tahu itu.
Jangankan makan sate, Im.
Hidup aja nggak nikmatin.
Senyum aja jarang.
Gue harus mulai dari mana ya?
Iya, Mbak Andin. Askara udah siap nih. Udah ya, barang-barangnya semua juga udah? Udah.
Udah, Mbak, udah Kiki masukin mobil, stroller udah Kiki masukin mobil, semuanya udah siap sini. Ya udah kalau.
Gitu, kita langsung jalan deh. Palingan penjagaan juga harus diketatin. Aku lagi was-was banget.
Aku takutnya kenapa-napa, so kita mau keluar kan. Iya, Mbak. Mbak Andin, ada barang yang mau diambil.
Cuma perasaan aku nggak enak aja nih. Gak enak kenapa, Mbak Andin? Tadi aku ngebiarin Rena untuk berangkat sekolah.
Itu kayak beban aja buat aku, kayak aku takut kenapa-napa.
Mbak Andin gak usah mikir aneh-aneh, mungkin itu cuma perasaan Mbak Andin ya. Semoga aja ya. Ya semoga kita.
Selalu dilindungi sama Allah deh. Amin. Udah gitu kan Rena di sekolah juga ada Mbak Mirna, ada.
Pak Riza, ada anak buahnya Pak Riza. Kan udah pasti aman Renanya ya. Mbak Andin gak usah mikir.
Ya. Ya pokoknya nanti abis dari rumah sakit kita langsung ke sekolahnya Rena ya. Iya.
Nanti ke sekolah kakak yuk. Nanti ke sekolah kakak yuk, mau? Biarin, biarin, Ki, biarin. Ayo sini, sayang. Berdiri yuk, berdiri yuk. Ayo.
Bukannya cepetan biar semuanya cepet kelar.
Gila, lo bagus banget. Pinter. Riza sama anak buahnya udah pergi.
Mirna gak ngejar sih? Ngapain coba dia di situ aja?
Ah, ada gila-gilanya tuh orang ya. Ih, Ricky bener-bener datang ke sini ke sekolahannya.
Rena cuma lempar batu doang. Wah, stres tuh orang.
Aduh, Ricky gimana sih? Ini gimana gue ngadepin Mirna?
Ngeliat gue aja kayak gitu dia.
Jangan sampai gagal deh.
Jangan sampai gue ketangkep sama.
Rija, jangan sampai ada orang.
Ngenalin gue buronan terus ikut ikutan ngejar.
Sekarang gue dikejar si Reja.
Aduh, ini dua-duaan juga.
Pada pergi lagi Pak Riza sama anak buahnya.
Gue tinggal sendiri.
Ntar kalau Ricky tiba-tiba kemari bagaimana?
Diajakin berantem.
Aduh ya Allah.
Mudah-mudahan Pak Riza sama anak buahnya.
Berhasil nangkep tuh Ricky.
Ya Allah, tenang.
Gue tenang, gue harus tenang.
Rena udah di dalam.
Andin harus tahu kejadian ini.
Tapi gue harus kasih taunya hati-hati.
Supaya dia nggak shock.
Entah kalau kenapa-napa di jalan gimana?
Ya Allah, itu ibu-ibu kasihan banget.
Aduh, gimana ya?
Gak ada yang jagain Rena di sini.
Tapi kalau gue tetap di sini.
Itu ibu-ibu juga kasihan.
Aduh, gimana ya?
Aduh.
Kayaknya aman sama Michelle dalam kelas.
Gue tolongin tuh ibu-ibu dulu deh.
Ya Allah, Bu.
Aduh, tolong, Neng. Neng, tolong.
Dia pasti udah ngerencanain ini semua.

Ibu tua yang jatuh dari sepeda itu pasti suruhannya Ricky.
Dan gak ngawasin Rena di kelas.
Aduh, Neng, sakit banget, Neng. Tolong.
Sini, Bu, duduk sini ya, Bu.
Bu, duduk sini ya, Bu.
Gue lakukan ini agar Nino mau nerima gue.
Biar Nino dekat dengan Rena yang selama ini susah dia dapetin.
Kalau kemarin gue sebut om baiknya adalah papanya.
Tapi nggak mempan.
Kalau sekarang pasti Rena mau menerima Nino sebagai papanya.
Ini semua demi kita, No.
Pancingan Ricky emang bener banget.
Jadi gue bisa gampang melenggang masuk ke area sekolahnya Rena.
Karena dua pengawas Rina yang sangar-sangar itu.
Bisa pergi semua dari sini.
Untuk kejar Ricky.
Riki!
Tangkap aja gue kalau bisa.
Zah, gimana kalau kita kejar pakai mobil aja, Zah?
Lebih baik kita balik ke sekolah untuk jagain Rena.

Kok belum ketemu juga ya?
mana nih kelasnya reina
Buru-buru nih.
Ah, itu dia.
Selamat siang, Bu.
Reina.
Benar ini tantenya Rena?
Namanya Tante Elsa.
Ada apa ya?
Saya diminta sama mamanya Rina untuk jemput Rina.

dengan tutup mulutnya
Bukannya biasanya Rena dijemput sama encusnya.

Cusnya ada di depan kok sama supir.
Ya. Lucu banget sih kucingnya, siapa tadi namanya?
Ini Rena gak?
Sekolah-sekolah apa gurunya udah tahu?
Nanti malah jadi nggak naik kelas karena dia nggak pernah.
Pihak dari sekolah udah tahu kok. Aku udah.
Jelasin kenapa Rena nggak masuk.
Kesehatan mental dan.
Apa pun yang terjadi di luar sana ya, Ma.
Yang penting mereka udah dikasih info aja.
Dijaga banget kayaknya nih anak.
Demi kesehatan dan keselamatannya.
Ibu kan tahu sendiri, kemarin-kemarin kan Rena nggak masuk sekolah karena keselamatannya terancam.
Dan kayak penjahatnya lagi.
Ngincer Rena lagi deh sekarang.
Makanya saya buru-buru ke sini mau jemput.
Rena untuk pulang. Udah ditungguin.
Juga sama encusnya sama supirnya juga di depan.
Tante Frozen disuruh sama mama kamu.
Untuk jemput kamu.
Rena tenang aja.
Kita pulangnya barengan kok.
Sama Encus, sama Pak Riza juga.